Itu di depan.
Semuanya sama mobil.
Saya urus sekarang.
Siang saya kembalikan mobilnya.
Perlu waktu satu mingguan.
Baru bisa keluar. Jadi? Jadi. Lu ngapain, Tis? Biar dapat gorengan sama kopi gratis.
Hari gini masih percaya sama tahayul.
Ya gue tuh. Masya Allah.
Eh, lu ngapa bantuin dia?
Biar cepet dingin atuh, Bang.
Iya, tapi napas lu bau banget kena hidung gua.
Sia lagi kayaknya beneran nih.
Jak, kata bapak saya, biar kita nggak kena sial.
Nah, bener tuh kata Tisna.
Mendingan lu sholat dulu ke sana. Sholat apaan jam segini?
Waalaikumsalam. Elo elo mau ke mana, Beh?
Gua ada urusan deh. Ikut mancing yuk.
Orang langsing suka makan rujak. Orang kagak bisa mancing jangan lu ajak.
Jarot, biar kata lu aja, gua kagak bakal mau.
Uluh, uluh, Haji, pasti Babe ngambek tuh ah.
Lu belain Naim? Oke, gua mancing sendiri.
Dari mana aja lu baru kelihatan?
Abis dari warungnya Bang Salim, Pur.
Tadi saya bantu siapin warungnya sama nganter belanja.
Kamu udah makan siang, Pur?
Barusan gue SMS Ineke, ngajakin makan siang.
Tapi Inekenya lagi nginep di kosan temennya karena ada kerjaan.
Ah, Pur, minum bareng es dawet aja tuh sama Jono.
Kirim sekarang, Mak.
Emak aja udah gemeteran nih, dari pagi belum makan.
Yaudah lu telepon laki lo gih.
Mak udah kagak kuat kalau kudu masak lagi.
Ya, abang udah depan masjid.
Mau sholat juhur dulu biar dapat sekalian jamanya.
Mak, Bang Ojak mau sholat dulu di masjid, boleh nggak?
Ojak, lu kalau kagak mau nolongin beli makanan bilang aja.
Kagak usah pakai alasan sholat di masjid.
Biasanya juga kagak pernah sholat jamaah kan?
Kalau nungguin laki lo sholat dulu, mak keburu pingsan.
Lo aja jalan sono gih, beli nasi di warteg pengkolan.
Gue baru mau assalamualaikum. Lu mau ke mana, Tat?
Mau beli makan siang buat emak, be.
Gua aja yang beliin. Mau beli apaan?
Asik, mau beli nasi di warteg Pengkolan be sama es nong nong.
Kalau ada ya.
Kemarin sih Tati lihat wartegnya masih ada, Be.
Udah sholatnya, Jak?
Mudah-mudahan kagak sial lagi dah.
Eh, Jak, tunggu dulu atuh, sweet dulu.
Enak aja, hompimpa lah.
Rezeki temennya anaknya Pak Odi.
Cuy, daripada bete mending.

Nggak usah suit, nggak usah hompimpa.
Surti ngantuk banget, Bu.
Toprak, toprak, toprak.
sampai jumpa lagi
Aku.
sampai jumpa lagi